Lebih dari 10 juta jiwa harus hidup sekian lama dengan polusi udara yang tidak sehat di Jakarta.
Konsentrasi PM 2,5 di Jakarta dan kota-kota sekitarnya ini mengalami lonjakan.
Jauh melebihi ambang aman yang direkomendasikan oleh WHO.
Kita dalami lagi sebab akibat perburukan polusi udara di Jakarta dan sekitarnya.
Bersama dengan Zenzi Zuhadi, Direktur Eksekutif Nasional Walhi.
Mas Zenzi, selamat sore.
Selamat sore, Mbak Puspa.
Mas Zenzi, apa analisis Walhi terhadap kondisi udara di Jakarta dan sekitarnya?
Yang saat ini dianggap membahayakan kualitas hidup warganya.
Apa sebetulnya faktor yang memberikan kontribusi besar dalam perburukan ini?
Dari 2 bulan yang lalu saya sudah ingatkan di Kementerian Lingkungan Hidup.
Bahwasannya kualitas udara Jakarta itu tidak bisa dilihat hanya Jakarta.
Tetapi harus dilihat kota-kota penyangganya.
Karena polutan di udara Jakarta dan sekitarnya ini selain kendaraan bermotor.
Kontribusi besar dan sangat berbahaya itu dari industri.
Dan industri ini bukan hanya asapnya ya, tetapi yang kami sangat khawatir itu pengolahan limbah B3.
Karena cukup banyak perusahaan limbah B3 di sekitar Jakarta.
Dan hasil investigasi kami tahun lalu.
Kami menemukan praktek buruk dari perusahaan-perusahaan B3 ini.
Di mana perusahaan transporter tidak mengolah limbah B3 dalam bentuk abu, debu yang sangat berbahaya ini.
Melainkan mereka buang ke tanah-tanah kosong yang tidak ada orangnya.
Ini bahayanya bukan hanya kepada sistem pernapasan.
Tetapi lebih jauh kepada sistem lain dalam tubuh, dalam sistem sirkulasi dan seterusnya.
Nah, hak untuk mendapatkan udara yang baik dan sehat itu perintah konstitusi ya kepada negara.
Makanya dalam pasal 33 Undang-Undang Dasar itu.
Negara mempunyai hak menguasai bumi, air, dan udara.
Tetapi dalam hak menguasai itu, negara juga mempunyai tanggung jawab.
Apa tanggung jawabnya?
Agar hak pakai, hak guna rakyat itu tidak terganggu.
Makanya ada kewenangan perizinan dari pemerintah untuk industri-industri skala besar.
Sayangnya yang diambil oleh pemerintah digunakan itu hanya kewenangan penerbitan izin.
Tetapi kewajibannya untuk mengontrol dan mengendalikan itu tidak dilakukan.
Karena tidak dilakukan kontrol, kendali, dan evaluasi kepada perusahaan-perusahaan ini.
Maka tidak ada rasa takut para perusahaan hanya bermodalkan kertas.
Mereka mengolah limbah-limbah B3 dengan tidak bertanggung jawab, membuangnya sembarangan. Nah,
Pertimbangan pemerintah dalam menerbitkan izin ini adalah ekonomi.
Tapi patut dipertimbangkan, di atas kepentingan ekonomi itu ada kepentingan kemanusiaan.
Ada kepentingan hak hak konstitusional rakyat yang harus dipenuhi oleh negara.
Biasanya bagaimana kualitas udara itu juga akan mencerminkan kualitas air.
Nah, kalau kita lihat Jakarta, Banten, dan
Bekasi ini sudah tidak layak untuk tempat manusia hidup dan berkembang ya.
Sayangnya para pemerintah tingkat kementerian, bupati, wali kota, dan gubernur, termasuk presiden.
Tidak merasakan penderitaan rakyat ini karena sehari-hari mereka dalam ruangan ber-AC.
Di mobil ber-AC. Itu berbeda dengan rakyat yang sehari-hari mereka tidak bisa mengelak.
Mereka harus beraktivitas di luar ruangan.
Ya, paparan polutan partikel bebas yang mengandung logam dalam jangka waktu yang lama.
Itu akan memberikan dampak yang serius bagi kesehatan manusia.
Oke, Mas Zenzi, kita ingat sekali 2021 warga memenangkan gugatan atas pencemaran udara Jakarta khususnya.
Poin-poin yang disampaikan, poin-poin putusannya ini adalah sejumlah pengetatan begitu kalau saya tidak salah.
Ada pengetatan emisi lintas batas provinsi, inventarisasi baku mutu udara ambien.
Potensi pencemaran udara, kondisi meteorologis dan geografis, serta tata guna lapangan.
Anda melihat realisasinya seperti apa dari pengawasan Walhi?
Ini tidak dipatuhi ya oleh pemerintah karena kita terlibat dalam proses gugatan itu mendampingi dan fasilitasi.
Masyarakat, apa yang dimaksud dengan kontrol terhadap batas baku mutu udara?
Begini, ada kelemahan di dalam regulasi kita, di mana baku mutu itu dia bersifat general.
Dan berlaku dalam wilayah administratif. Misalkan izin satu perusahaan diterbitkan baku mutunya sekian, begitu 10.
Kemudian tidak dibatasi oleh pemerintah berapa jumlah perusahaannya.
Ketika perusahaannya ada 1.000, maka cemaran pada udara itu sudah di angka 10.000.
Itulah yang terjadi sekarang.
Izin yang diterbitkan pemerintah itu baku mutunya hanya melihat kepada subjek izinnya.
Tetapi tidak melihat dampak skala luas ketika jumlah izinnya itu ditambah.
Dalam artian jumlah izin industri di Jakarta, sekitar Jakarta itu satu dia sudah melampaui ambang batas daya tampung lingkungan di Jabodetabek.
Yang kedua memang proses pengontrolan, pengendalian oleh pemerintah itu tidak dilakukan.
Terhadap perusahaan-perusahaan ini.
Saya bisa mengkonfirmasi itu tidak dilakukan ya.
Karena tahun lalu kami melakukan pengujian.
Perusahaan yang terbukti kami dapatkan evidennya membuang sembarangan limbah B3 kami laporkan ke Kementerian Lingkungan Hidup dalam hal ini.
Gakum KLHK.
Sampai sekarang saya masih mendengar keluhan dari masyarakatnya.
Masih beroperasi.
Seharusnya dari laporan itu proses pidana berjalan, izin perusahaan dibekukan.
Nah, kalau dari ini menyedihkan sebenarnya.
Kami melihat memang negara ini tidak peduli rakyatnya mau mati, rakyatnya mau sengsara itu tidak peduli ya kalau kami lihat dari uji yang kami lakukan.
Artinya jika kebanyakan adalah perusahaan yang membuang limbah B3 ini sembarangan begitu, tidak ada kontrolnya.
Kalau pindah ke IKN apakah bisa menjadi signifikan mengurangi perburukan polusi udara di Jakarta, Mas Zenzi?
Menurut saya itu bukan jalan keluar ya.
Pindah ke IKN itu kabur sebenarnya.
Kabur dari tanggung jawab.
Jangan lupa Bapak Presiden.
Bahwasanya rakyat berkumpul di Jakarta hidup ini karena dulu Jakarta ini ibu kota begitu.
Dan sekarang Jakarta overload.
Maka nggak boleh presiden itu meninggalkan rakyat dalam keadaan bahaya seperti sekarang.
Karena untuk menyelesaikan persoalan lingkungan.
Persoalan udara Jakarta.
Dibutuhkan power yang melintas batas administratif.
Butuh power yang dapat mengkoordinasikan pemerintah daerah DKI Jakarta, Banten, dan Jabar.
Dalam keadaan presiden masih berkantor di Jakarta saja, ini tidak tertanganin.
Apalagi kalau presidennya sudah pindah ke IKN.
Itu dalam kerangka kebijakan.
Terus dalam kerangka seberapa relevan pemindahan itu akan menurunkan emisi.
Itu nggak akan relevan.
Karena Jakarta dia akan tetap menjadi kota ekonomi.
Yang pindah ke IKN itu hanya para ASN.
Maka itu bukan solusi, saya berani bertaruh ya.
Pindah saja ke IKN itu tidak akan menyelesaikan persoalan di Jakarta.
Justru itu kami melihat pemerintah itu kabur dari tanggung jawabnya secara konstitusional kepada rakyat di Indonesia.
Lantas apa rekomendasi Walhi kepada pemerintah ataupun sektor swasta?
Mungkin masyarakat secara keseluruhan agar bisa menciptakan lingkungan yang lebih sehat dan berkelanjutan pastinya di Jakarta.
Saya rasa Presiden harus segera memanggil seluruh kepala daerah sampai ke bupati dan wali kota.
Dinas Lingkungan Hidup di Jabodetabek.
Dipinta laporan berapa jumlah izin dan baku mutu.
Dan apa yang dilakukan dalam proses kontrol dan kendali terhadap izin itu.
Itu akan ketahuan kok berapa bolongnya tanggung jawab di pemerintah daerah itu mengawasi pencemaran dari perusahaan-perusahaan.
Ambil saja dulu satu langkah itu, kita akan lihat perubahannya sebenarnya.
Oke, kita lihat nanti seperti apa sikap pemerintah dan pemerintah daerah pastinya melihat peristiwa ini atau kasus ini sudah semakin menjadi sorotan masyarakat.
Di lini masa sudah kita lihat pencemaran udara, bagaimana tindak lanjutnya untuk mengatasi perburukan polusi udara di Jakarta.
Mas Zenzi Suhadi, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected hari ini. Selamat sore.